Saudara, sinyal pertemuan Prabowo Subianto dengan Megawati Soekarno Putri.
Makin kencang setelah elit Gerindra menyatakan tinggal tunggu waktu.
Rencana pertemuan diperkirakan setelah keputusan gugatan pemilihan presiden di Mahkamah Konstitusi.
Megawati Soekarno Putri, Presiden kelima RI.
Yang merancang adalah elit PD Perjuangan dan Gerindra.
Kedua elit itu sudah menggelar rancangan sejak pertengahan Maret 2020.
Lebih maju lagi, menjelang Lebaran.
Elit Gerindra menanggapi rencana pertemuan.
Sebagai tinggal tunggu waktu.
Pertemuan Pak Prabowo dengan Mbak Puan.
Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Dan nanti pada saatnya akan diberitahu kepada wartawan gitu.
Sehingga apakah dalam momen Lebaran ini yang dibuat pertemuan.
Pada momen lain nanti juga wartawan kita akan kasih tahu.
Kedua elit partai PDI Perjuangan dan Gerindra tak masalah pemimpinnya bertemu.
Ya saya pikir nggak akan ada hambatan psikologis apa pun ya pertemuan ya.
Pak Prabowo dan Ibu Mega adalah sahabat sudah lama.
Dan sebetulnya pertemuan di level berikutnya.
Pertemuan Pak Dasko misalnya dengan Mbak Puan.
Bahkan mungkin dalam seminggu dua tiga kali beliau berdua bertemu ya.
Berbicara soal yang hal sama juga pasti.
Mengisi ya dinamika politik kita ke depan.
Satu hal ya, kalau saya rasa pribadi antar pribadi.
Kalau kita bicara dengan momen Lebaran ini.
Saya rasa ini hal yang biasa dan cukup penting.
Saya rasa menjaga silaturahmi di antara dua tokoh bangsa ini.
Yang kedua, kita bicara dengan konteks politik.
Atau konteks hasil pilpres yang tadi saya katakan.
Dengan asumsi asumsi yang saya sampaikan tadi.
Tentunya akan sangat baik untuk kedua tokoh.
Dan juga bagi bangsa Indonesia ke depan. Jadi.
Mega dan Prabowo punya hubungan baik sejak masa reformasi.
Ayah Mega adalah Presiden Soekarno.
Kepala negara pertama sejak Indonesia berdiri.
Dan ayah Prabowo, Sumitro Djojohadikusumo.
Mega dan Prabowo sendiri punya sejarah politik.
Mega menggandeng Prabowo sebagai pasangannya di Pilpres 2019.
Keduanya juga menggabungkan Joko Widodo Basuki Cahayapurnama alias Ahok di DKI Jakarta pada 2020.
Tapi keduanya terpisah di tiga pilpres.
karena di pilpres dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas
Mega mengusung Jokowi melawan Prabowo.
Mega mengusung Ganjar Pranowo melawan Prabowo.
Lalu kapan pertemuan keduanya?
Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia,
Pertemuan keduanya terjadi pasca keputusan Mahkamah Konstitusi.
Saya menduga pertemuan tersebut akan menunggu hasil sengketa di MK.
Karena bagaimanapun Ibu Mega masih menunggu proses.
Terkait dengan PHPU di MK.
Dan kalau misalnya terjadi pertemuan.
Sebelum MK mengambil keputusan.
Itu akan mendemoralisasi pasukan.
Tetapi di luar itu nggak ada masalah serius sebenarnya.
Bahkan sebenarnya sudah ada pertemuan pertemuan informal.
Terutama antara Mbak Puan dengan elit Gerindra.
Atau bahkan kunjungan Pak Prabowo ke Pak Oli ya.
Jadi sebenarnya prakondisi menuju ke sana sudah sangat mulus dijalankan.
Tinggal urusan MK yang masih belum selesai secara formal.
Prabowo kan sudah berbulan bulan lalu menginginkan atau mengajukan pertemuan dengan Ibu Mega.
Jadi Pak Prabowo sendiri sebagai presiden elect itu juga cukup aktif kan.
Tidak gengsian untuk mengajukan pertemuan.
Dua-duanya sepertinya ada sinyal untuk bertemu.
Relasi Mega dan Jokowi juga jadi penentuan.
Sejak Jokowi menyodorkan Gibran Rakabuming Raka.
Melawan Mega yang mengusung Ganjar.
Karena bisa menimbulkan semacam hubungan cinta segitiga.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi dengan Ibu Mega sekarang sedang berada dalam situasi yang tidak sedang baik baik saja.
Sementara keduanya tidak memiliki masalah pribadi dengan Pak Prabowo.
Artinya Pak Prabowo menjadi titik tengah yang mempertemukan dua sosok penting ini.
Apakah PDI Perjuangan bersedia untuk merapat ke koalisi Prabowo?
Sementara Pak Jokowi ya setidaknya melalui putranya.
Itu adalah wakil presidennya Pak Prabowo.
Kalau menurut saya sih Ibu Mega atau PDI Perjuangan sulit.
Untuk masuk ke dalam pemerintahan.
Selama Pak Jokowi masih memegang peranan krusial dalam pemerintahan Pak Prabowo mendatang.
Tetapi kalau misalnya ada hubungan yang merenggang antara kedua tokoh ini.
Nah, bisa jadi PDI Perjuangan menjadi solusi buat Pak Prabowo untuk menambah opsi koalisi.
Jadi hubungannya itu sangat ditentukan oleh relasi antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Yang jadi pertaruhan memang bukan Mega Prabowo.
Tapi Jokowi yang masih kader PDIP.
Jokowi juga gemilang karirnya sejak dipoles Mega di Solo sebagai wali kota dua periode.
Di Jakarta sebagai gubernur dan dua periode sebagai presiden.
Setelah keputusan Mahkamah Konstitusi atas gugatan hasil Pilpres.
Yang diajukan pasangan Ganjar Mahfud dan Anies Muhaimin 22 April 2020.
Menjadi penentuan masa depan politik Indonesia.